Ibu Mega itu seperti ibu saya sendiri.
Saya sangat, sangat, sangat menghormati beliau, Ibu Mega.
Dan hubungan anak dengan ibu ini, itu hubungan batin.
Saya sangat hormat kepada beliau.
Yang selalu penuh dengan rasa kepercayaan.
Yang tidak pernah berubah.
Kemudian kalau dalam perjalanan panjang.
Kadang-kadang ada perbedaan antara anak dan ibu.